Di sisi lain, Kepala Staf Presiden Muldoko meminta masyarakat memahami informasi ini secara utuh.
Menurutnya, tes wawasan kebangsaan tak hanya dilakukan di KPK saja.
Tetapi juga lembaga lain yang pegawainya beralih status menjadi aparatur sipil negara.
Katanya, Muldoko heran mengapa tak lulus tes wawasan kebangsaan di KPK menjadi perdebatan.
Janganlah persoalan ini belum dipahami sepenuhnya oleh kita semuanya.
Tetapi justru digoreng kanan kiri, akhirnya keluar dari substansi tujuan yang hendak dicapai.
Ke depan, KSP merekomendasikan pelibatan Ormas NU dan Muhammadiyah.
Dalam mekanisme penyusunan tes wawasan kebangsaan.
Alasannya, dua ormas keagamaan tersebut dinilai mampu merajut simbol kebangsaan dan kebinekaan.